Partai Nasdem menjadi partai ketiga setelah Partai Hati Nurani Rakyat dan Partai Persatuan Pembangunan.
Ia memberikan surat keputusan rekomendasi calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat kepada pasangan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Penyerahan SK rekomendasi diberikan langsung oleh Sekjen Partai Nasdem Joni Plate.
Ridwan Kamil menyatakan kelegaannya setelah proses panjang yang dilalui untuk sampai kepada keputusan resmi partai.
Dengan tiga surat keputusan rekomendasi partai yang sudah diberikan, artinya pasangan ini tinggal menunggu SK dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Yang rencananya baru akan diserahkan pada Senin 8 Januari di kantor DPW PKB Jawa Barat.
Kita akan mendaftar secepatnya di 3 hari yang tersedia, hari Senin, Selasa, Rabu besok.
Kemudian setelah itu fokus bergerak memenangkan dari desa kota, tidak akan terlalu memikirkan survei.
Walaupun tinggi, bagi kami itu hanya satu alat untuk membaca kan, tapi bisa ada perubahan-perubahan.
Jadi kami akan terus bekerja sampai hari kemenangan di 27 Juni 2024.
Sementara itu DPP P3 memfinalisasikan dukungannya terhadap Cagup Cawagup Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Finalisasi tersebut tertuang dalam serah terima surat rekomendasi calon kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Untuk Provinsi Jawa Barat.
Dalam pilkada tahun ini.
Tepatnya pada Sabtu sore, P3 bersama dengan Partai Nasdem, Hanura, dan PKB mengadakan diskusi untuk calon pasangan.
Yang akan diusung bersama-sama Ridwan Kamil.
Hingga akhirnya seluruh partai setuju untuk mengusung Ridwan Kamil serta UU Ruzhanul sebagai calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur untuk Pilkada Jawa Barat mendatang.
Dukungan itu tidak lepas dari rekam jejak dari masing-masing pasangan yang memimpin Kota Bandung dan Tasikmalaya.
Sebelumnya beberapa bulan lalu P3 sudah mendeklarasikan dukungannya kepada Ridwan Kamil.
Memastikan bahwa Wali Kota Bandung akan mengantongi dukungan parpol yang cukup.
Untuk maju di Pilkada Jabar dengan total sebanyak 20 kursi.
Dan akhirnya beberapa bulan yang lalu kita sudah memberikan dukungan secara resmi kepada Kang Emil dan Kang Uu.
Karena pertimbangan-pertimbangan yang sering kali sudah saya sampaikan.
Dari mulai pertimbangan integritas, dari pengalaman yang dimiliki oleh keduanya secara profesional.
Dalam memimpin.
Kota Bandung dan memimpin Kabupaten.
Tasik, apalagi Kang Uu sudah dua periode memimpin Kabupaten.
Tasik, dan juga karena kombinasi-kombinasi yang memenuhi tuntutan-tuntutan rakyat Jawa Barat ke depan, maka kita jatuhkan pilihan kepada kedua pasangan ini.
Dengan track record dan pengalamannya, Ridwan Kamil optimistis dirinya dan pasangannya UU Ruzhanul Ulum.
Adalah pasangan yang tepat untuk memimpin Provinsi Jawa Barat untuk periode 2019 hingga 2024.
Isu yang menjadi perhatian utama adalah seputar infrastruktur.
Lapangan kerja dan daya beli masyarakat.
Masalah-masalah tersebut dianggap perlu mendapat perhatian lebih.
Karena isu ekonomi merupakan perhatian utama masyarakat Jawa Barat saat ini.
Setelah lama terkatung-katung, akhirnya Ridwan Kamil menemukan jodoh untuk mendampinginya.
Melalui kompetisi pilkada.
Saat ini saya sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan sang jodohnya Ridwan Kamil itu.
Yakni Bupati
Tasikmalaya, UU Ruzhanul Ulum.
Selamat malam Kang Uu.
Kang Uu bisa ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Setelah melewati drama yang cukup panjang, penantian yang cukup panjang juga ini Kang Uu.
Bisa diceritakan ini bagaimana akhirnya pasangan ini bisa fix secara resmi berduet.
Dan didukung secara bulat oleh partai partai pengusung ini.
Ya, pertama saya mengucapkan terima kasih kepada Kang Emil yang konsisten ingin bersama dengan saya.
Kemudian juga ucapan terima kasih kepada partai koalisi yang akhirnya menerima juga keberadaan saya.
Dengan kekurangan dan kealfaannya dan kelemahannya.
Sehingga hari ini kami bisa menerima SK bersama-sama dengan Kang Emil.
Diawali dengan saya menerima telepon dari ketum kami, Pak Romi.
Ini.

menerima telepon lagi.
Dari Kang Emil bahwa alhamdulillah katanya kita sudah bisa diterima oleh partai koalisi yang ada.
Sehingga kita bisa maju dalam pilgub yang akan datang. Seperti itu saya mengatakan bersyukur, alhamdulillah saya.
Kang Uu, tapi yang menjadi pertanyaan publik ini kan selama masa dinamika terakhir ini Kang Uu sebelum akhirnya diresmikan ini ya.
Ini kan partai partai pendukung misalnya P3 yang mengusung Kang UU, ada PKB mengusung Kang Maman misalnya, Nasdem mengusung Saan Mustafa.
Ini kan masing masing punya mau yang juga cukup keras gitu, kalau misalnya tidak dipilih wakilnya dari partai ini akan cabut dukungan.
Bagaimana kemudian bisa sampai akhirnya harmoni ini bisa terjadi gitu, Kang? Apa yang membuat titik temu ini bisa terjadi?
Ya, karena saya juga menyadari masing-masing partai punya idealisme masing-masing.
Idealisme itu antara lain kader.
Sebenarnya ingin didorong, dimajukan untuk menjadi pendamping Kang Emil.
Tetapi mungkin ada musyawarah.
Itu kan musyawarah mufakat di antara partai koalisi.
Maka inilah hasil daripada musyawarah.
Karena memang Pancasila juga mengharuskan itu kan ada musyawarah.
Kemudian dalam agama juga.
Fasawirhum bil amri fa idza azamta fatawakkal 'alallah dan yang lainnya.
Mungkin konsep yang dipakai dalam memutuskan.
Pasangan Kang Ridwan Kamil dan saya adalah konsep musyawarah yang dipakai.
Menurut Akang sendiri atau menurut Kang Emil gitu ya,
Apa sih membuat Kang Uu ini mengungguli banyak calon-calon wakil gubernur yang kemudian banyak disorongkan kepada Kang Emil?
Apa sih kelebihan Anda, Kang?
Sebenarnya saya tidak memiliki kelebihan apa-apa.
Sama saja lah ya dengan yang lain.
Cuma mungkin kami punya jargon gerbang desa.
Di mana Kabupaten Tasikmalaya.
Dengan kepemimpinan saya.
Memakai gerbang desa.
Ya, seperti itu.
Beberapa penghargaan kami raih.
Dan dari berbagai instansi di atasnya.
Kang Uu, apakah sudah dibicarakan dengan Kang Emil sendiri?
Bagaimana pembagian tugasnya nih?
Nanti misalnya sejak masa kampanye.
Berbagi wilayah misalnya.
Ataupun nanti ketika sudah menjabat gitu.
Nanti ada pembagian tugas yang jelas sudah diomongkan belum dengan Kang Emil?
sudah ya sudah diomongkan
Antara lain kami dengan Kang Emil.
Termasuk juga dalam sosialisasi nanti kampanye.
Tetapi kami mungkin belum saatnya disampaikan di media seperti ini.
Kita dengan Kang Emil harus menjadi duit tunggal.
Dua itu adalah satu.
Satu itu adalah dua.
Kalau bahasa santri harus menjadi kajasadil wahid.
Sebuah bangunan yang satu.
Padahal isinya adalah dua.
Itu yang penting.
Kami menghargai Kang Emil sebagai gubernur.
Dan juga kami tidak bisa melangkahi dalam setiap gerak langkah.
Kecuali dengan komunikasi dengan Kang Emil.
Itu yang kami akan bangun.
Kang Uu, ini kan kita sudah melihat bagaimana bursanya sudah mulai terpetakan.
Ada paling tidak 3 sampai 4 calon nanti yang akan bertarung di Pilkada Jawa Barat.
Ini sudah hampir resmi gitu ya Kang Uu ya.
Menurut Anda siapa calon calon yang paling berat gitu?
untuk yang paling berat
Untuk menantang Anda gitu.
Siapa lawan yang paling berat yang akan Anda hadapi di pilkada ini?
Sampai hari ini saya tidak ada calon yang dianggap berat.
Dan tidak ada calon yang dianggap ringan.
Karena semuanya belum resmi menjadi calon wakil gubernur ataupun wakil gubernur. Dari bursa yang ada gitu, Kang.
Dari bursa yang ada gitu.
Misalnya kalau kita lihat ada pertahanan.
Ada Bupati Purwakarta.
Ada mantan jenderal, ada mantan kapolda gitu.
Siapa yang paling membuat Kang Uu dan Kang Emil ini ketar-ketir gitu?
Wah ini berat sekali gitu.
Semuanya calon yang bermunculan hari ini dan sudah dideklarasikan oleh berbagai macam partai.
Semuanya orang-orang hebat.
Semuanya orang berpengalaman.
Semuanya orang-orang kuat.
Jadi semuanya itu adalah orang-orang yang berat menurut kami dalam event sekarang.
Jadi kapan ini, Kang Uu, terakhir ini untuk Anda.
Kapan resepsinya akan dilakukan nih? Resepsi maksudnya.
Kapan akan mendaftar ke KPUD sehingga menjadi pasangan yang resmi gitu?
Kang Uu menjadi calon gubernur dan calon wakil gubernur?
Rencana tadi rapat di Nasdem di lantai 3 kami dapat.
Kang Emil hadir, Pak Saan juga sebagai ketua DPW.
Sekretaris DPW PKB juga hadir, saya juga hadir.
Rencana tanggal 9 jam 9.
tanggal sembilan jam sembilan ya
Tetapi ini keputusan politik, di mana keputusan politik pastinya sudah jadi.
Bisa saja besok kan begitu.
Tapi rencananya seperti itu.
Jam 9 pagi ya Kang ya. Itu ada makna filosofi nggak Kang dari 999 itu Kang?
Ya nggak tahu.
Mungkin orang bisa, tapi kalau saya sih anggap biasa-biasa aja lah.
Tidak ada angka yang istimewa gitu.
Jadi bukan karena ada klenik atau filosofi, enggak Kang ya.
Itu karena angka bagus aja gitu ya.
Cuma tadi itu kan daftar itu harus oleh ketua DPW-nya masing-masing.
Sementara ketua DPW kami, Bu Ade Munawaroh, dia akan deklarasi juga di Bogor.
Karena dia nyalon sebagai calon bupati.
Maka kemungkinan kalau jadi tanggal 9 jam 9 dari P3 yang hadir adalah sekjen yang akan hadir.
Sekjen P3 langsung ya, Pak Arsul Sani ya.
Tiga sudah Ibu dan Ibu Neng Nur Hayati, Ibu Nur Hayati.
Oh, Ibu Nur Hayati.
Baik, terima kasih sekali lagi Kang Uu.
Atas perbincangannya malam hari ini. Mudah-mudahan bisa lancar menghadapi gelombang politik ke depan nih bersama Kang Emil.
Dan juga siap menghadapi tantangan dengan calon-calon yang juga tidak ringan dan tidak berat seperti tadi kata Anda.
Terima kasih sekali lagi bakal calon wakil gubernur UU Ruzhanul Ulum.